PDI Perjuangan menutup pintu pendaftaran pilkada bagi menantu Presiden Jokowi, Bobby Nasution.
Seiring renggangnya hubungan Jokowi dan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Seolah membalik langkah PDIP, Partai Golkar justru memberi Bobby tiket.
Untuk melenggang di pemilihan Gubernur Sumatera Utara 2000.
Kita bahas, Saudara, bersama dengan Wakil Ketua Umum Partai Golkar Erwin Aksa.
Kemudian juga politisi PDIP Seno Bagaskoro dan juga ada analis politik Burhanuddin Muhtadi.
Selamat sore Bung Erwin, Mas Eno dan juga Bung Burhan.
Saya ingin ke Mas Seno dulu ini soal menutup pintu bagi Bobby Nasution untuk mendaftar di lewat PDIP ya.
Di Pilgub Sumatera Utara. Ada apa ini?
Ya, sebenarnya kan tahapan penjaringan calon kepala daerah memang dilakukan secara rutin di masing-masing tempat.
Tetapi ada yang menarik dari Sumatera Utara.
Karena yang kemudian menyampaikan aspirasi dari bawah.
Yang mana aspirasi itu juga kami pertimbangkan sebagai satu pertimbangan yang penting adalah.
Penolakan dari teman teman di Sumatera Utara, kawan kawan PDI Perjuangan terhadap pencalonan Mas Bobi.
Dan alasannya sederhana, karena alasannya adalah Mas Bobi sudah dikeluarkan, dipecat dari PDI Perjuangan.
Kalau kemudian dicalonkan atau diterima pencalonannya oleh kawan kawan di Sumatera Utara.
Yang kemudian meresikokan karir panjang di PDI Perjuangan adalah kawan kawan yang menerima pencalonan itu.
Sehingga kawan kawan memberikan saran masukan kepada partai untuk sebaiknya kita menerima Mas Bobi.
Ya, kita anggap ini adalah bagian yang natural dari proses pilpres kemarin.
Yang terjadi dengan demikian gamblang di publik, Mas Bobi tidak memberikan dukungan kepada calon presiden yang diusung oleh PDI Perjuangan.
Saya rasa itu hukum kalkulasi yang sederhana.
Bu Erwin, ini kenapa Golkar justru membalik langkah PDIP memberikan karpet merah bagi Bobby?
Buat Golkar, Golkar ini kan partai terbuka.
Bagi Sumatera Utara, Sumatera Utara ini provinsi yang berhasil di antara seluruh provinsi yang dimenangkan oleh Golkar ya.
Di mana Pilkada Sumatera Utara, Golkar mencalonkan kadernya sendiri tanpa perlu koalisi.
Nah, di sana ada Bapak Ijek ya, ketua DPD 1 yang juga maju.
Di pileg dan terpilih.
Apakah ingin menjadi anggota DPR atau maju pilkada nantinya.
Jadi surat tugas diberikan kepada Pak Ijek dan Pak Bobi ya.
Tapi kembali lagi, Golkar belum memutuskan karena harus dilakukan evaluasi.
Termasuk melakukan tandem simulasi yang nanti Pak Burhan bisa jelaskan bagaimana tandemnya kalau Pak Burhan, Pak Ijek dan Pak Bobi dipasangkan.
Oke, tapi Bu Erwin, benar ya surat tugas itu sudah keluar dari Golkar untuk Bobby maju Pilgub?
Seperti yang dikatakan Pak Erlangga kan sudah dikeluarkan.
Tapi kembali lagi kalau ingin maju kan harus berpasangan.
Jadi nanti kita lihat sampai nomor 1 sampai nomor 2.
Ada apa dengan Golkar? Apakah ini murni karena bicara soal elektoralnya ataukah menjaga hubungan dengan Pak Jokowi nih?
Nggak ada, buat Golkar kita ingin menang di semua pilkada.
Di Sumatera Utara Golkar bisa maju tanpa harus koalisi.
Saya kira tinggal dilihat apakah pasangannya kuat.
Bung Burhan, sebenarnya kalau kita melihat apa yang terjadi ini, apa sih analisis Anda?
Apa yang terjadi di balik perseteruan antara PDIP dan Bobby, kemudian juga Golkar yang buka karpet merah untuk Bobby?
Pertama, sah sah saja ya PDI Perjuangan, terutama di tingkat lokal.
Mas Bobi maju melalui kendaraan PD Perjuangan.
Itu adalah hak PDI Perjuangan.
Tetapi tentu saja publik membacanya sebagai residu pasca pilpres.
Yang kita melihat dengan sangat terang benerang hubungan PDI Perjuangan dengan keluarga besar Presiden Jokowi itu sedang berada di titik nadir.
Dan kalau misalnya alasan pdi Perjuangan menolak Mas Bobi karena Mas Bobi sudah dinyatakan keluar dari PDI Perjuangan.
Hanya menerima calon kepala daerah di Sumatera Utara yang berasal dari kader PDI Perjuangan.
Karena alasannya adalah Mas Bobi dianggap bukan lagi kader.
Misalnya orang seperti Edi Ramayani.
Yang notabene bukan kader PDI Perjuangan.
Orang seperti Bang Ijek.
Itu tidak boleh maju melalui kendaraan pd perjuangan.
maka itu adalah konsekuensi yang tidak bisa dianggap seperti itu
Tetapi menurut saya bukan semata mata itu.
Tetapi lebih karena pertarungan di 2024 kemarin.
Itu menempatkan Pak Jokowi dan keluarga besarnya dalam posisi head to head dengan pdi Perjuangan.
Dan itu yang membuat Mas Bobi sulit untuk diterima oleh PD Perjuangan.
Mas Burhan, kalau Anda membaca ini.
Memang PDIP membuat barikade antara.
PDIP dengan Pak Jokowi?
Dan Golkar dengan sangat cantik memanfaatkan itu.
Kalau kita lihat dari survei survei termasuk indikator.
Itu elektabilitasnya paling tinggi sekarang.
Sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Dan kalau kita breakdown berdasarkan basis masa pendukung partai.
Itu justru basis masa PDIP itu yang paling banyak mendukung Bobi.
Jadi ini yang disebut dengan istilah split ticket voting.
Aspirasi elit pdi Perjuangan bisa jadi menolak Mas Bobi.
Tetapi konstituen pdi Perjuangan di Sumatera Utara.
Itu justru paling banyak memilih Bobi.
Oke, saya ke Pak Seno dulu kalau gitu, Mas Burhan, kita tahan di sana.
Ini sebenarnya memang benar suara dari akar rumput.
Atau ini suara elit tadi karena memang PDIP ingin membentuk
Atau membangun barikade dengan Pak Jokowi?
Ya, pertama yang harus diklarifikasi.
Kami tidak pernah ingin atau berencana untuk membangun barikade dengan siapa pun.
Tapi yang membangun pagar itu Pak Jokowi sendiri.
Kemarin pada saat pilpres saya rasa sudah banyak penjelasan penjelasan terkait.
Bagaimana pagar pembatas itu terjadi.
Misalnya tentang berbagai macam sikap-sikap yang berbeda dengan apa yang disampaikan kepada.
Partai sebelumnya, termasuk dengan apa yang disampaikan oleh Mas Bobi dan keluarga misalnya.
Pada saat mengikuti sekolah partai.
Disampaikan bahwa ya kita harus satu tegak lurus.
Saat bicara mendukung Mas Ganjar Pranowo ya harus komit dengan itu.
Saat mendukung misalnya bagaimana hari ini situasi geopolitik.
Tapi kan kemudian kalau sikap sikap itu adanya perbedaan.
Antara kata dan perbuatan itu terjadi.
Maka pagar pembatas itu yang membuat bukan kami.
Barikade yang disebut oleh Bung Burhanuddin tadi itu bukan kami yang membuat.
Tapi kemudian ada kader-kader yang melakukan itu.
Tapi artinya benar bahwa apa yang terjadi sekarang adalah
Kalau saya pinjam bahasa Mas Burhan tadi, residu dari Pilpres kemarin begitu ya?
Ya, kita tidak bisa memisahkan artinya secara psikologis kebatinan.
Masa yang mendukung PDI Perjuangan.
Di dalam pemilu kemarin itu hari ini masih terfokus pada perjuangan konstitusional di MK.
Dan itu kemudian masih satu tarikan nafas.
Artinya pilkada besok pun tentu tidak bisa terlepas dari apa yang kita lihat.
Kritik yang kita sampaikan berkaitan dengan substansi demokrasi di pilpres dan pemilu legislatif.
Oke, baik. Saya tahan di sana. Saya ingin ke Bung Erwin.
Bung Erwin, jadi kalau kata Mas Burhan tadi ada manfaat atau
Kemudian Golkar memanfaatkan situasi ini, benar begitu ya?
Saya kira bagi Golkar terbuka bagi siapa saja.
Buat Golkar adalah ingin menang di pilkada.
Pilkada ini nanti kan adalah tiket ya.
Nanti calonnya akan memperjuangkan sendiri.
Tentunya harus punya elektoral yang tinggi, punya logistik yang kuat.
Mungkin saja karena Golkar menang di sana, pemilih Golkar juga suka dengan Bang Ijek.
Jadi kalau dipasangkan saya kira akan menjadi pasangan yang kuat dan bisa menjadi pemenang pilkada di sana.
Buat Golkar adalah tujuannya adalah.
Oke, tapi begini Mas Bung Erwin, kalau Bobby selama ini kan konstituennya adalah dari PDIP begitu.
Bagaimana Golkar yakin kemudian ketika mengambil Bobby?
Konstituensinya itu ya akan ikut begitu.
Kita ada dua calon di sana kan, ada Pak Ijek, ada Mas Bobi.
Tinggal sekarang kita lihat siapa yang unggul untuk bisa menjadi nomor satu atau nomor dua.
Atau mungkin Bobi ingin menjadi wali kota lagi kembali untuk periode kedua.
Oke, tapi gini, Bu Erwin, kalau sejauh ini pasti sudah ada survei-survei yang sudah dijalankan di internal Golkar juga. seperti apa?
Emang suara elektoral dari elektabilitas dari Bobi itu tinggi?
Saya belum lihat, tetapi yang penting di sana Golkar bisa mencalon sendiri.
Artinya Golkar tidak perlu berkoalisi dengan partai lain. Jadi.
Bung Erwin, suara Anda terputus. Oke. Dengan partai lain.
Boleh diulangi tadi Bung Erwin, suara Anda sempat terputus.
Ya, artinya Golkar punya keuntungan bahwa di sana Golkar bisa mencalonkan sendiri.
Jadi kita bisa memilih nomor satu dan nomor dua sendiri.
Jadi tanpa harus bernegosiasi dengan partai lain yang ingin mungkin nomor dua dan sebagainya.
Oke, baik. Sepertinya kita ada masalah sambungan audio dengan Erwin Aksa.
Kita akan kembali, Saudara, usai jeda berikut ini terkait dengan polemik pencalonan Bobby Nasution menantu Jokowi di Pilgub Sumatera Utara.